Oke, kita akan tanya orang yang banyak meneliti, tahu jeroannya. Tapi sebelum saya akan tanya apa sih kemudian menyebabkan hingga saat ini hentikan teror di Papua itu masih berakhir pada tanda tanya.
Bisa apa enggak, sampai kapan itu bisa berhenti. Tapi Anda ada catatan kritis nggak Mbak Adriana melihat penanganan kemudian tragedi di Nduga ini?
Kalau lihat dari judul dialog malam ini, sebenarnya LIPI dan Komisi 1 DPR beberapa tahun lalu sudah berulang-ulang menyampaikan harus dihentikan kekerasan di Papua.
Siapa pun pelakunya, apa pun alasannya, itu sudah tidak relevan lah kalau kita bicara penyelesaian Papua untuk jangka panjang gitu.
Nah, ini terulang memang bukan sesuatu yang baru walaupun isunya berbeda.
Kalau saya misalnya kembali ke peristiwa November 2017 di Kampung Banti.
Yang kemudian dibakar oleh KKB juga pada waktu itu.
Isunya itu tentang penambang ilegal.
Kalau sekarang kan lebih ke pekerja konstruksi yang ada di kawasan Duga itu gitu.
Jadi artinya apa? Siklus kekerasannya kan memang belum berhenti.
Kalau saya boleh meminjam catatan Amnesty International dari 2010 sampai dengan 2017 itu ada sekitar 70 kasus gitu.
Kekerasan berarti artinya frekuensinya kan masih terus.
Ada dan itu cenderung Masih terus ada, cenderung mengulang atau eskalasinya meningkat atau cenderung menurun?
Tidak meningkat jumlahnya, tetapi itu menunjukkan siklus itu masih terjadi.
Dan ya buktinya yang kasus terakhir itu menunjukkan juga bahwa memang kekerasan itu belum selesai di sana.
Itu menjadi satu catatan akar persoalan di Papua menurut hasil penelitian LIPI gitu.
Tapi kalau banyak orang akhirnya berspekulasi gitu, ini apa penyebabnya?
Tapi kan kalau yang diketahui publik kan ini quote unquote rasanya kok halnya nggak terlalu signifikan ya.
Karena foto memfoto kemudian akhirnya menjadi trigger pembantaian quote unquote.
Anda lihat halnya sesepele itu apa enggak, Mbak Andrea?
Informasi pertama yang saya terima memang ada versi bahwa ini dimulai dari pengambilan foto ketika TPN OPM sedang melakukan perayaan 1 Desember.
Konflik juga bisa dimulai dengan sesuatu yang sangat sepele.
Bagi pendatang, mungkin mengambil foto itu hal biasa.
Tapi bagi OPM yang sedang melakukan kegiatan, menurut mereka itu tidak bisa melakukan pemotretan semaunya, itu bagian dari intimidasi.
Karena memang situasi konflik seperti itu.
Dan jelas kalau dari pernyataan Egianus Kogoya bahwa yang ditarget itu adalah TNI misalnya.
Kan sudah jelas ini siapa yang berhadapan dengan siapa gitu.
Nah, itu jadi.
Memang situasi seperti itu masih terus ada di Papua.
Tapi yang saya pikir harus dilihat atau difahami bersama akar soalnya sebenarnya apa.
Karena kalau tidak, situasi semacam ini atau kejadian-kejadian kekerasan ini akan terus berulang lagi.
Ini pertanyaan saya dan pertanyaan kita semua.
Apa yang dilewatkan oleh Bang Ifdal dan kawan-kawan di pemerintah?
Kayaknya Pak Jokowi sejak hari pertama menjabat langsung terbang ke Papua tuh Bang Ifdal.
Terus ada gitu, Mbak Adriana.
Kalau saya boleh melihat secara keseluruhan saja ya.
Pembangunan di Papua.
Sejak 4 tahun terakhir ini jelas semakin intens.
Hasilnya juga kita lihat semakin jelas, katakan di infrastruktur fisik.
Kita boleh buktikanlah jalan-jalan sudah menghubungkan kampung, antar kabupaten.
Itu menunjukkan sesuatu yang signifikan berhasil.
Tetapi ketika ada sekelompok orang.
Masih bicara soal yang lain.
Itu menunjukkan juga ada isu yang tidak disentuh selama ini.
Tadi Bung Frits bilang ini persoalan HAM.
Kita pahamkah persoalan HAM itu sebenarnya apa?
HAM itu kan mencakup banyak aspek.
HAM itu mencakup banyak aspek ya.
Yang pemerintah kerjakan hari ini juga bagian dari penyelesaian HAM sebetulnya.
Membangun infrastruktur itu kan untuk mendekatkan akses publik kepada masyarakat.
dan juga untuk mendekatkan akses publik kepada mereka yang tinggal di daerah terpencil
Walaupun itu belum tercapai hari ini.
Tapi itu bagian juga penyelesaian soal HAM dari segi ekonomi, sosial, budaya.
Nah, ada isu di Papua atau ada kecenderungan satu isu dengan isu lain itu saling berkorelasi.
Contoh ini tadi soal pembangunan yang dilakukan tiba-tiba diganggu oleh kegiatan-kegiatan penembakan atau tindakan kekerasan.
Ini kan mengganggu proses.
Tetapi itu fakta memang di Papua seperti itu.
Dan saya sepakat.
Sangat sepakat dengan Presiden Jokowi bahwa pembangunan harus lanjut.
Memang tidak bisa berhenti karena infrastruktur itu dibutuhkan di Papua.
Tapi eksesnya bisa, ekses kekerasan justru itu ekses kekerasan itu karena ketidakpuasan atau ada sesuatu yang tadinya dinikmati kemudian terlewat.
Ketika TPN OPM mengatakan bahwa kami tidak butuh pembangunan infrastruktur, itu saya bantah.
Karena bagaimanapun Papua butuh itu.
Hanya ketika mereka menyampaikan itu.
Pasti ada soal lain yang belum bisa dijawab oleh pemerintah hari ini.
Itu harus ditanyakan kenapa.
Nah, satu-satunya cara yang membangun komunikasi dengan orang-orang di sana.
Oke, membangun komunikasi antara pemerintah dengan orang-orang di sana.
Bang Frits, Anda punya catatan ini terkait dengan pembangunan infrastruktur yang juga ternyata quote unquote tidak menghentikan aksi kekerasan gitu, Bang Frits.
Ada dua hal dari proses pembangunan infrastruktur.
Pertama, memang pembangunan infrastruktur itu dia harus setuju dengan apa yang disampaikan oleh Dr. Adriana tadi untuk kepentingan pemenuhan hak ekonomi, sosial, dan budaya masyarakat lokal.
Tapi satu hal yang harus diingat, pembangunan infrastruktur itu harus ada pelibatan potensi lokal untuk pemberdayaan.
Kalau kita lihat, misalnya ketika membuka isolasi-isolasi,
Mesti orang-orang lokal itu dapat dibatasi.
Dalam pekerjaan itu. Sehingga apa? Mereka merasa ada dilibatkan, tetapi bisa terlibat dalam proses pengawasan.
Sejauh ini gimana Bang Frits Anda melihat ya?
Apakah masyarakat lokal juga ikut terlibat dalam pembagian kue pembangunan ini?
Dalam proyek pembangunannya tentunya.
Fakta menunjukkan hari ini memang pembangunan itu sedang bergerak di Papua.
Kalau kita bilang tidak bergerak, itu saya pikir terbantahkan seperti yang apa yang disampaikan oleh Dr. Adriana tadi.
Pembangunan di Papua ini sedang bergerak.
Kenapa? Karena itu bagian juga untuk menjawab.
Tuntutan penyelesaian kasus-kasus HAM itu dalam dua aspek.
Yang pertama adalah penyelesaian kasus-kasus.
Pelanggaran HAM yang terpenuhi dalam konteks Undang-Undang 39 tahun 99 dan 26 2000.
Kita ingat, seperti yang tadi Budi sampaikan bahwa setelah pelantikan itu.
Pelantikan presiden itu presiden melakukan kunjungan ke Papua dan presiden memerintahkan.
Pembantu-pembantunya untuk menyelesaikan kasus-kasus HAM yang menonjol.
Itu hanya dikerjakan oleh Kapolri.
Tito Karnavian mengizinkan seluruh anggotanya.
Yang melalui catatan Komnas HAM terlibat diizinkan untuk dimintai keterangan.
Oke. Sedangkan TNI harus mengizinkan anggotanya yang nyaris juga.
Jaksa Agung sama sekali mengembalikan dokumen-dokumen yang dikerjakan oleh Komnas HAM.
Jadi ada dua kasus yang mestinya harus berjalan bersamaan.
Kalau menyelesaikan siklus kekerasan, tapi juga penyelesaian kasus HAM secara bertahap di Papua.
Menurut Anda sulit nggak menyelaraskan antara tadi itu?
Kedua hal yang mungkin Anda banyak orang pikir agak susah kalau kita satu persatu gitu.
Terakhir Bang Frits dari Anda.
Ya, ini harus bisa berjalan bersamaan.
Kalau penyelesaian kasus HAM yang oleh negara dalam konteks Undang-Undang 39 dan 2.
Enam dinyatakan oleh Komnas HAM terpenuhi.
Ini negara harus bisa mengatakan diuji di pengadilan supaya ini selesai.
Kalau tidak, tidak selesai.
saya sepakat dengan pernyataan polis yang dimuat di beberapa media
Yang dimuat di beberapa media kalau tidak diselesaikan secara tuntas, maka Baik. dalam konteks. Baik.
Bang Frits.
Mohon maaf, kami ucapkan terima kasih atas partisipasi Anda malam hari ini.
Namun kami mengalami kendala komunikasi dengan Bang Frits yang ada di Papua saat ini.
Itu tadi Frits Ramandey yang kemudian menjadi komisioner Komnas HAM dari Papua.
Bang Ifdal ada tanggapan?
Ya, jadi sebetulnya pemerintah ya, pemerintah ini sudah memberi jawaban terhadap masalah mendasar Papua itu.
Harus dilihat otsus ya di sejak zaman Pak Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Itu sudah memberi solusi sebetulnya. Membuka bagaimana masalah mendasar itu dijawab.
Akhirnya lahirlah Undang-Undang Otsus dengan memberikan otonomi khusus kepada Papua.
Dan juga memberikan kelembagaan-kelembagaan spesifik.
Pada pemerintahan Papua untuk dibangun.
Parlemen Papua misalnya.
Papua, kemudian Dewan Adat dan seterusnya, berdiri semua.
Ya, memang ada beberapa yang dari Otsus itu belum diterjemahkan.
Seperti pengadilan HAM, kemudian Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Tapi berkaitan dengan pembangunan ekonomi, dana otsus yang sangat besar diberikan kepada Papua.
Papua. Kemudian juga yang terakhir, Presiden Jokowi juga selain meningkatkan pembangunan infrastruktur di sana.
Juga meningkatkan pembangunan sosial kesejahteraan.
Karena itu akhir tahun 2017 Presiden mengeluarkan satu instruksi, instruksi Presiden.
Menginstruksikan kepada kementerian-kementerian yang bergerak di bidang kesejahteraan.
Itu yang kemudian diharapkan menjawab apa namanya, bukan menjawab kebutuhan.
Dan juga menurunkan eskalasi.
Kekerasan di Papua itu ya, Bang.
Ya, jadi kan sebetulnya dari samping ada sisi politik yang dijawab, ya sisi politik misalnya.
Ketika Presiden Jokowi masuk ke pemerintahan, dilantik menjadi presiden, setelah berkunjung ke Papua.
Apa yang dia lakukan adalah melakukan rekonsiliasi.
Mengibarkan bendera terkena hukuman segala macam itu dibebaskan.
Iya, dan kemudian yang paling kritis juga yang membuka kembali wartawan asing untuk masuk ke meliput ke sana.
Meskipun juga ada banyak catatan terkait itu, Bang Ifdal.
Maksud saya itu ada keterbukaan politik sudah dibuka. Jadi ada jawaban politik juga.
Selain jawaban ekonomi diberikan ketika pemerintahan ini.
Ini kan sebetulnya menjawab masalah masalah yang mendasar tadi.
Cuma dari segi menjawab persoalan mendasar itu, ada yang tidak bisa dinegosiasikan oleh pemerintah.
Itu karena itu sudah selesai masalahnya.
Karena itu udah diketuk di PBB juga.
Ya, kan itu kan sudah, karena itu sudah tidak bisa dinegosiasikan.
Yang bisa dinegosiasikan itu kan adalah membuka pembangunan ekonomi yang lebih besar, kesejahteraan yang lebih besar.
Dan ya tadi seperti kata Ibu Andriana tadi itu apa, ayo kita berdialog kepada kelompok yang masih menggunakan senjata sebagai bentuk ekspresinya.
Apa yang sudah didialogkan, bagaimana isinya dan bagaimana hasilnya. Saya minta catatan kritis dari Mbak Adriana, tapi kita akan lanjutkan usai jeda.
Kami akan segera kembali.